Dan merasakan dampak positif dari keberadaan kita dalam ASEAN.
Kita satu keluarga, kita harus memikirkan bersama-sama untuk kemajuan ASEAN ke depan.
Yang kelima, saya ingin menyampaikan apresiasi.

Oh, syaratnya ikut aturan.
Nggak boleh pengusaha mengatur negara, negara mengatur pengusaha.
Nggak ada syarat-syarat.
Enggak, biasa aja.
Masih dalam normal aturan kok.
Andaikan ada yang meminta sweetener yang diminta, itu masih dalam kerangka aturan.
Tidak mungkin pemerintah memberikan sweetener yang tidak dalam kerangka aturan.
Yang ada semuanya sama. Jadi kalau Angel.